Informasi berikutnya, Saudara, PT Jasa Marga akan memberikan diskon tarif tol hingga
20%. Diskon tarif tol dalam rangka arus mudik akan berlaku mulai dari tanggal 3 hingga 5 April.
Sementara untuk arus balik, diskon tarif tol akan berlaku di tanggal 17 hingga 19 April.
Direktur Teknik dan Operasi Jasa Marga Triwahyu Subekti menegaskan,
Pembayaran tol yang mendapatkan diskon tetap harus menggunakan kartu pembayaran elektronik atau kartu e-tol.
Para pemudik harus memastikan saldo e-tol sesuai tarif normal agar tidak membuat kepadatan di gerbang tol.
Adanya diskon tarif tol sehingga bisa terbagi.
Perjalanan pemudik bisa memanfaatkan pada saat dilakukan tarif diskon tarif tol ya.
Jadi di tanggal 3 sampai dengan tanggal 5, kemudian di arus baliknya juga demikian nanti dari Kalikangkung sampai dengan Cikatama.
Yang jelas mohon pastikan uang elektronik terisi sesuai tarif yang akan ditransaksikan di gerbang tol.
Sehingga tidak mengganggu transaksi di gerbang yang akan.
Menimbulkan kepadatan di area gerbang tol.
Jadi tolong pastikan uang elektronik itu tersedia, kendaraan juga ke dalam kondisi fit.
Sehingga bisa menempuh perjalanan selamat sampai tujuan untuk berkumpul bersama keluarga.
Mungkin itu tambahan dari kami.
Mengutip data dari Kementerian Perhubungan,
Ada lebih dari 39 juta orang berminat melakukan perjalanan mudik menggunakan kereta.
Juta orang akan menggunakan bus.
Sementara yang berminat untuk melakukan mudik menggunakan mobil pribadi.
Sebanyak lebih dari 35 juta orang dan 31,12 juta orang menggunakan motor.